Kapal selam ketiga Indonesia sampai di dermaga Koarmatim Surabaya Senin pagi pukul 10.
Kapal buatan Korea Selatan ini dipesan dengan sistem TOT atau Transfer of Technology.
Setelah mendapat alih teknologi, PT PAL nantinya akan membuat kapal selam sendiri.
Untuk melengkapi target Indonesia memiliki 12 kapal selam.
Indonesia memesan tiga kapal selam dari kapal selam buatan Daewoo Shipbuilding and Marine Engineering.
Kapal selam dibuat di Korea Selatan dan satu akan diproduksi PT PAL.
Kapal tipe Changbogo ini memiliki panjang 61,3 meter, diameter 6,2 meter dan berat mencapai 14.000 ton.
Kapal selam ini bisa meluncurkan rudal dari dalam air dan dapat menyebarkan ranjau.
Kapal selam ini juga memiliki 8 peluncur torpedo Black Shark yang dapat meluncur hingga 50 km dengan kecepatan 50 knot.
Kecepatan maksimal kapal selam Nagasapa sendiri.
Adalah 21 knot dan mampu menjelajah hingga 18.000 km.
Kapal ini bersandar langsung di dermaga kapal selam Kuarmatim Surabaya, langsung dari Korea Selatan.
Dalam perjalanan selama 15 hari, kapal tidak bersandar sama sekali di negara mana pun.
Satu kapal ini kurang lebih 4,5 triliun satu buah.
Relatif mahal, tapi lama pembuatannya juga.
Itu sebenarnya kalau kapal selam.
Seperti ini memang relatif 3-4 tahun.
Belum ada negara yang mampu membuat 3 tahun gitu.
Karena teknologi juga harus betul-betul diperhatikan.
Kapal selam ini harus mampu menyelam paling tidak operasional depthnya.
Sehingga butuh teknologi, material, dan sebagainya untuk mampu melaksanakan tugas peperangan bawah air pada kedalaman tersebut.
Oleh sebab itu pembangunan kapal selam relatif lebih, bukan lebih lah.
Memang harus teliti, cermat, dan betul-betul perhitungan yang matang karena risikonya tinggi.
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Surabaya, Jawa Timur.
Wida, bagaimana peran KRI Nagapasa ini dalam memperkuat alutsista TNI kita?
Elvira, selamat siang.
Sebelumnya saya ingin mengajak
Anda melihat lebih dekat bagaimana penampakan secara dekat dari kapal selam Nagapasa 403 ini.
Tampak di belakang saya ini adalah kapal selam Nagapasa 403 yang memiliki panjang sekitar 63 meter dengan diameter kurang lebih 6 meter.
Di mana ketika di dalam air ini kecepatannya maksimal bisa mencapai 21 knot, ketika snorkeling atau di permukaan air ini 11 knot.
Beratnya sendiri kalau di dalam air ini mencapai 14.000 ton.
Sedangkan ketika di permukaan ini sekitar 12.000 ton.
Dan istimewanya dari kapal selam ketiga yang aktif di Republik Indonesia ini adalah dia memiliki kemampuan torpedonya ini bisa melemparkan rudal di dalam air dengan kecepatan rudal mencapai 50 km.
Mencapai jarak 50 km dengan kecepatan 50 knot.
Padahal sekali lagi kecepatan dari kapal selam ini sendiri yang tidak bisa terdeteksi radar, kemudian signalnya juga.
Adalah 21 knot.
Nah, kita ingin bertanya lebih detail, mengetahui lebih jelas bagaimana sebenarnya kapal ini urgensinya.
Kemudian kenapa harus memesan di Korea Selatan dan mampukah dan bisakah Indonesia memproduksinya sendiri?
Kita bisa bertanya langsung ke Bapak Iwan Isnurwanto selaku dan Satgas proyek pengadaan kapal selam di Korea Selatan.
Selamat siang, dan ini boleh dijelaskan.
Kenapa?
Kita harus memesan di Korea Selatan.
Tendernya bagaimana? Apakah juga ada referensi dari negara lain sebenarnya?
Terima kasih, selamat siang Mbak Wida.
Bahwa mengapa kita pengadaan kapal selam yang baru ini dari Korea Selatan tentunya panjang.
Jadi tidak langsung memilih demikian saja.
Tetapi melalui pertimbangan-pertimbangan dan juga melalui survei-survei sehingga kita yakin bahwa kapal selam yang kita pilih nantinya dibuat oleh Korea.
Yang pertama adalah
Dimulai sejak kita melaksanakan overhaul kapal selam pertama, yaitu KRI Cakra 401 yang dilaksanakan pada tahun 2000.
Kemudian ditindaklanjuti dengan overhaul kapal selam KRI Nanggala 402 pada tahun 2000.
Dengan adanya pertimbangan-pertimbangan dan kerjasama yang telah kita bina selama ini, hubungan yang baik dan juga kemampuan dari
GSME sendiri selaku galangan yang membangun kapal selam.
Flashback sebelumnya, bahwa mereka sudah bisa membangun kapal jenis Changbogo kelas 205.
Sehingga dari pengalaman kemampuan mereka sendiri untuk membangun, kemudian keberhasilan kapal selam Cakra dan Nanggala di overhaul di Korea Selatan.
Sehingga mengapa pada tahun 2011 kita tandatangani kontrak untuk pengadaan 3 kapal selam kelas.
dengan catatan bahwa dua kapal selam ini adalah kapal selam yang berhasil membangun kapal selam
Pertama akan dibangun di Korea secara total seluruhnya, dan yang kapal ketiga akan diselesaikan di PT PAL.
Dan saat ini alhamdulillah kapal selam pertama pada pagi hari ini jam kurang lebih jam 10 sudah diterima atau datang di pangkalan kapal selam dan langsung diterima Bapak Kasal.
Dan untuk kapal selam kedua sekarang ini dalam proses latihan-latihan untuk pengecekan, dan kapal selam ketiganya sekarang dalam proses pembangunan di PT PAL.
Kemudian ini kan harganya satu.
Unit ini Pak ya, kapal selam ini kan mencapai 4,5 triliun gitu.
Nah, urgensinya kalau untuk alutsista di Indonesia sendiri dibandingkan alutsista yang lain, kapal selam ini bagaimana, Pak?
Begini Mbak, mengapa kapal selam ini sangat diperlukan oleh Indonesia?
Karena sebenarnya bukan hanya Indonesia, seluruh angkatan laut dunia.
Karena keberadaan kapal selam ini selain kerahasiaan, kerahasiaan bukan hanya kerahasiaan masalah senjata, tapi juga kerahasiaan untuk pergerakannya.
Jadi pergerakan yang
Tidak mudah untuk dideteksi oleh kapal musuh, apalagi oleh kapal kita sendiri.
Karena memang pergerakannya yang notabene sesuai peruntukannya, reka bentukannya dia adalah di bawah laut.
Sehingga itu yang tidak mudah untuk dideteksi oleh kapal lain, oleh negara lain.
Dan juga dengan operasinya yang tidak diketahui oleh orang lain, oleh negara lain.
Maka dia merupakan salah satu platform yang sangat memberikan deterrent effect.
Memberikan dampak penangkalan yang sangat kuat bagi negara lain.
Dia salah satunya platform yang mampu menembus jauh ke pertahanan musuh lawan.
Itulah mengapa Indonesia sangat menginginkan adanya pengadaan kapal selam bukan hanya yang sekarang ini tapi juga selanjutnya.
Lebih-lebih Indonesia adalah negara kepulauan ya.
Kemudian ini yang menarik adalah namanya adalah Naga Pasa.
Nagapasa kita ketahui ini adalah nama dari anak panah dari Indrajit.
Salah satu tokoh pewayangan.
Yang dikenal bahwa anak panah ini sakti mandradiguna.
Jadi ketika diluncurkan anak panah bisa berubah menjadi ribuan ular berbisa.
Nah, dikaitkan dengan Nagapasa kapal selam ini sendiri, Pak.
Apakah keistimewaannya sampai seperti itu atau bagaimana?
Kita mengharapkan demikian.
Bahwa kapal selam di mana pun itu yang menentukan adalah sebenarnya adalah masalah persenjataan.
Kalau kapal sebelumnya Cakrananggala itu hanya mampu untuk menembakkan torpedo.
Maka kapal selam Nagapasa ini mampu untuk menembakkan rudal.
Dalam artian rudal sasaran bawah air yang ke permukaan.
Iya, jadi mulai rudal.
Dengan dihubungkan dengan anak panah Nagapasa yang dimiliki oleh Indrajit.
Maka dengan adanya kedatangan Nagapasa ini.
Dengan menembakkan rudal, maka dia mampu untuk menghancurkan sasaran.
Yang tentunya diharapkan oleh kita.
Jangan sampai ada satupun negara lain yang berusaha untuk mengganggu kedaulatan negara kesatuan Republik Indonesia.
Memang terinspirasi dari tokoh pewayangan Pak namanya ya Pak.
Dan dinamakan langsung oleh diresmikan Menhan.
Menteri Pertahanan di Korea Selatan 2 Agustus 2017.
Lalu kembali ke proses pembuatannya, yang menarik adalah bahwa pembelian ini adalah sistemnya TOT.
Jadi dua kapal diproduksi di Korea Selatan.
Dan ilmunya boleh diserap oleh PT PAL selaku BUMN pembuat kapal di Indonesia.
nah kalau sejauh ini bapak menilai bagaimana potensi dan kemampuan kapal ini
nah kalau sejauh ini bapak menilai bagaimana potensi dan kemampuan kapal ini

Untuk ke depannya lebih-lebih Indonesia menargetkan punya 12 kapal selam, Pak.
untuk kedepannya lebih lebih indonesia menargetkan punya dua belas kapal selam bah
4 sampai ke 12 ini bisa diproduksi.
Begini, yang kalau masalah itu tentang tentunya masalah kebijakan dari pemerintah.
Tetapi dengan adanya transfer of technology.
Yang telah dilaksanakan oleh personil.

Yang didukung oleh Satgas di sana.
Juga oleh keberadaan kru kapal selam Nagapasa.
Dan juga kapal selam kedua yang ada di sana.
Kami yakin.
Bahwa dengan adanya proses sekarang ini pembangunan kapal selam ketiga, mereka nantinya akan mampu untuk membangun kapal-kapal selam selanjutnya.
Tetapi itu pun kita harus bisa meyakinkan dengan adanya keinginan untuk maju, belajar terus, menggali terus kekuatan yang ada, kemampuan yang ada.
Melalui personil-personil DSME yang sekarang sudah ada di PT PAL.
Sehingga kemampuan yang dimiliki pada saat TOT tersebut bisa dikolaborasikan dengan adanya technical engineering yang di EDSME.
Sehingga ke depannya bisa mampu untuk membangun kapal selam ketiga yang saat ini ada di PT PAL dan tentunya dengan kapal-kapal selam yang lainnya.
Lalu terkait armadanya, Pak Iwan bagaimana? Saya dengar ini perjalanannya 15 hari tanpa bersandar sama sekali dari Korea Selatan. Dan tidak ada komunikasi begitu ya ketika berada di kapal selam ini, dan yang diisi 41 awak, 41 orang.
Lalu lebih dari itu, pelatihannya itu sampai seperti apa, Pak?
Untuk bisa menghandle 100% dari kapal selam ini? Oke, bahwa sebelum mereka mengawaki kapal, mereka sudah mempunyai pengalaman mengoperasikan kapal selam kelas Cakra dan Nanggala. Jadi mereka adalah merupakan kru-kru yang terpilih, yang memang
Betul-betul dipilih untuk bisa mengawaki kapal yang baru ini. Kemudian sebelum pengawakan.
Juga mendapatkan pelatihan di Korean Navy, di fasilitas kapal selam juga. Kemudian setelah sebulan selesai dari launching ceremony, kapalnya sudah di air, mereka langsung on board training, melaksanakan pengawakan, pre.
Kemudian sea trial. Nah, pada saat pre-sea trial dan sea trial inilah mereka digembleng. Masing-masing personil harus mampu untuk mengoperasikan peralatan-peralatan yang mempunyai tanggung jawabnya. Tapi bukan hanya itu, bahwa dia juga selain profesional dalam bidangnya, mampu mengoperasikan yang mempunyai tanggung jawabnya, dia juga mengetahui sistem yang lain, sehingga dia tidak berdiri sendiri. Dia bisa berkolaborasi antara satu personil dengan lainnya untuk bisa mengoperasikan bersama-sama sesuai dengan sistem, sehingga bisa bersama-sama membawa kapal selam ini.
Kemudian tadi masalah komunikasi, tentunya ada komunikasi, pasti ada komunikasi karena kita dalam perjalanan ke Korea, dari Korea ke Indonesia.
Itu kita menggunakan sistem komunikasi yang tersendiri, itu adalah untuk pengontrolan, pengendalian yang dilaksanakan oleh Mabes TNI AL.
Sehingga komunikasi hanya ke sana saja. Tidak bisa kita komunikasi dengan keluarga, nggak bisa.
Karena di tengah laut kita tidak ada signal, tidak ada apa.
Kemudian televisi juga tidak ada.
Jadi kemampuan personel dari masing-masing individu pengawak kru inilah yang bisa membawa kapal selam ini selamat sampai dengan Pangkalan Surabaya.
Kemampuan untuk membawanya, percaya diri untuk membawanya, karena mereka sudah digembleng sekian lamanya.
Baik, terima kasih Pak Iwan atas waktunya.
Ya.
Elvira, jadi betul sekali bahwa awak yang membawa kapal ini dari Korea Selatan semenjak 15 hari yang lalu ini selama
Hari memang berada menyelam, sesekali memang berada di permukaan namun tidak bersandar sama sekali di negara mana pun selama 15 hari ini.
Dan komunikasi yang dilakukan ini murni hanya untuk komunikasi dinas, tidak bisa berkomunikasi terhadap keluarga misalnya.
Dan selain itu 41 awak ini tidak hanya on board training saja ketika kapal sudah diresmikan.
Namun juga 1 sampai 2 tahun dari 41 personil ini sudah berlatih di Korea 1 sampai 2 tahun yang lalu.
Luar biasa ya. Kita harapkan ini bisa memperkuat alutsista kita untuk di masa mendatang.
Terima kasih Wida, informasi Anda langsung dari Surabaya, Jawa Timur.